Dari 13 sungai yang mengalir di Jakarta, tentu saja jika hujan begitu deras di daerah Jawa Barat nanti akan berpengaruh ke daerah Jakarta.
Sungai Ciliwung memiliki dampak banjir paling besar saat musim hujan karena mengalir melalui tengah kota Jakarta dan melintasi banyak pemukiman padat.
Dan sungai ini juga mengalami kerusakan parah.
Kawasan tangkapan air di bagian hulu sungai yang ada di wilayah Bogor dan Puncak semakin rusak.
Kondisi semakin diperparah dengan pendangkalan dan juga penyempitan sungai sehingga ancaman banjir kerap menghantui.
Kita coba lihat bagaimana pemetaan yang terjadi di sini karena saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana sebetulnya keberadaan dari hulu-hulu sungai.
Sampai nantinya akan datang ke daerah DKI Jakarta dan tentu patut Anda waspadai, apalagi untuk Anda yang tinggal di daerah-daerah tersebut.
Kita lihat bersama. Jadi ini merupakan pantauan yang kami terima.
Ini merupakan satu ataupun dua yang merupakan hulu dari sungai yang nantinya akan.
Mengalir hingga ke luar Batang, tepatnya di wilayah DKI Jakarta.
Jadi ini merupakan daerah dataran tinggi yang terletak di perbatasan Kabupaten Bogor dan juga Kabupaten Cianjur.
Atau tepatnya di Gunung Gede, serta juga di Gunung Parango dan juga daerah Puncak.
Nah, Sungai Ciliwung ini nantinya tentu saja akan terus bermuara hingga ke luar Batang ataupun di daerah utara Jakarta.
Kita tahu daerah luar Batang ini juga menjadi salah satu posisi ataupun lokasi yang sangat difokuskan oleh pemerintah DKI Jakarta untuk normalisasi.
Jika tidak, tentu saja akan terjadi penumpukan air di sini hingga mengakibatkan banjir meluas ke daerah mana-mana.
Kemudian kita coba lihat lagi untuk yang selanjutnya.
Ya, jadi saat hujan lebat nanti sejumlah pintu air tentunya nanti akan dipantau.
Dan ketika pintu air di Bendungan Katulampa Bogor dibuka, nah ini kita coba lihat lagi.
Saat pintu Katulampa akan dibuka, maka selama 9 jam air akan mengalir.
Sampai ke pintu air Manggarai.
Ini merupakan pintu air pertama yang nantinya akan disambangi oleh air yang datangnya kurang lebih 9 jam dari Bendungan Katulampa.
Dan wilayah yang rawan banjir yang dilalui jalur ini tentu saja adalah daerah Kalibata yang letaknya ada di sini kira-kira.
Kemudian juga ada daerah Bukit Duri, ada daerah Bidara Cina, juga ada daerah Kampung Melayu yang letaknya ada di daerah ini.
Jadi untuk Anda yang bertempat tinggal di daerah situ mungkin harus waspada.
Jika Bendungan Katulampa akhirnya
Sudah melebihi batas normal ataupun statusnya sudah dinaikkan menjadi status yang awas.
Kemudian kita coba lihat lagi bersama.
Bukan cuma di pintu air ataupun bendungan Katulampa saja.
Ini merupakan pintu air Pesanggerahan.
Tadi kita sudah lihat bersama bagaimana pintu air Manggarai.
Dan kali ini kita coba lihat pintu air di Pesanggerahan.
Yang berada di wilayah sebelah kirinya kalau kita lihat dari daerah saya ataupun dari arah saya.
Nah, karena tadi kita lihat bersama di sini adalah daerah.
Puncak Bogor yang merupakan menjadi hulu dari Sungai Ciliwung.
Kemudian juga di Jakarta nantinya akan melewati daerah-daerah banjir seperti di sini.
Ada daerah Kedoya, Kembangan, Cengkareng, Kapuk Muara.
Ini merupakan wilayah-wilayah yang nantinya harus Anda waspadai.
Jika nanti pintu air Pesanggerahan sudah melebihi batas normal.
Kemudian juga bukan wilayah itu saja yang harus kita waspadai bersama.
Tapi juga ada satu lagi pintu air yang nantinya akan dilewati oleh Bendungan Katulampa.
Itulah adalah pintu air.
Krukut.
Nah, ini dia pintu air Krukut yang nantinya akan bermuara sampai ke utara.
Tepatnya di Muara Karang.
Kalau tadi kita lihat ada pintu air Manggarai letaknya ada di sebelah sini ya.
Kemudian juga ada pintu air lainnya.
Pintu air Krukut ini nantinya juga akan melewati wilayah-wilayah yang mungkin saja rawan banjir.
Contohnya saja kita lihat di sini ada daerah Pondok Labu, Mampang, termasuk Kemang.
Ya, itu kawasan elit yang beberapa hari terakhir ini juga sempat dilanda banjir.
Hingga Pejompongan juga ada Benhil.
Dan tadi cuma ada tiga ya yang tadi kita berikan kepada Anda pantauan dari pintu air yang memang dilalui oleh Bendungan Katulampa ini.
Tapi sebetulnya ada 8 pintu air yang mengatur aliran Sungai Ciliwung yang melintasi wilayah Jakarta.
Jadi intinya Anda patut waspada apalagi saat ini cuaca yang cukup ekstrim dan juga cukup fluktuatif untuk Anda.